Biasanya maling mencuri kotak amal di masjid atau musola.
Namun, kawanan pencuri yang beraksi di sebuah masjid di Tangerang, Banten ini malah mencuri kitab Al-Quran.
Inilah rekaman CCTV aksi seorang pria yang melakukan pencurian di Masjid Al-Mubarokah.
Wilayah Kelurahan Gaga, Kecamatan Larangan, Tangerang.
Dalam hitungan detik, 10 kitab Al-Quran ia curi dari rak pada Selasa sore.
Usai mencuri Al-Quran, pelaku meninggalkan masjid bersama seorang perempuan yang sebelumnya menunggu di halaman masjid.
Menurut pengurus masjid, Al-Quran yang dicuri adalah hibah dari donatur yang nilainya Rp180.000 per buah.
Pengurus juga mengaku kejadian serupa kerap terjadi.
Bahkan 110 Al-Quran telah hilang.
Dicuri dalam 2 bulan terakhir.
Hingga kini pengurus masjid belum berniat melaporkan kasus ini ke polisi.